Dari akun Instagram yang diupload pada tanggal 21 Februari ini, terlihat beragam respon wajib pajak yang bertanya apakah sepeda
Mereka harus dimasukkan dalam SPT tahunan dengan kode harta 041 atau tidak.
Sayang, tidak ada yang mendapat respon dan jawaban dari admin media sosial tersebut. Komunitas sepeda Bike to Work juga mempertanyakan.
Cuitan Ditjen Pajak tanpa sosialisasi yang jelas ini sehingga menimbulkan beragam persepsi. Sepeda di situ dimasukkan sebagai 041 alat transportasi, ya jadikan sepeda sebagai alat transportasi yang sebenarnya. Tidak seperti sekarang, yang dianggap alat transportasi hanya mobil dan motor kan.
Buktinya itu tadi, jaringan sepeda hampir nggak ada di Indonesia.
Kalaupun ada jalur sepeda, sekedar ada.
Menurut pengamat ekonomi Indef,
Pernyataan Ditjen Pajak terkait sepeda ini dikhawatirkan akan mempengaruhi.
Pertumbuhan industri sepeda tanah air yang sedang membaik di tengah pandemi.
Kalau ingin mengejar pajak yang signifikan.
Dari sepeda saja kayaknya belum cukup.
Gitu ya. Artinya di tengah pandemi ini kan masyarakat banyak antusias terhadap sepeda gitu ya.
Sehingga demand-nya cukup tinggi.
Nah, dikhawatirkan apabila ada tambahan teks di sini.
Nah, ini dikhawatirkan akan berpengaruh lah ya terhadap harga jual sepeda itu sendiri.
Yang nanti juga berdampak terhadap permintaan.
Cuitan ini hanya berselang beberapa hari sejak pemerintah mengumumkan.
Untuk mobil di bulan Maret.
10%. Tim Liputan CNN.
Indonesia.